Unjuk rasa menentang kenaikan harga sejumlah barang oleh ratusan mahasiswa di depan kantor DPRD Jawa Timur Rabu siang diwarnai kericuhan.
Mahasiswa terlibat saling dorong dan melempar gedung DPRD dengan tomat busuk sebagai bentuk protes kebijakan pemerintah.
Mahasiswa dari Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia (PMII) Jawa Timur saling dorong dengan polisi yang mengawal demonstrasi mereka pada Rabu kemarin.
Mahasiswa ingin lebih mendekat ke depan gedung DPRD tetapi dilarang oleh polisi. Tidak hanya itu, mereka juga bereaksi dengan melempari gedung DPRD Jawa Timur dengan tomat busuk. Masih belum cukup, massa juga membakar poster di jalan raya.
Menuliskan apa saja tuntutan mereka di aspal jalan raya. Demonstrasi merupakan bentuk protes atas kebijakan Nawacita Presiden Jokowi yang mereka anggap gagal karena berdampak pada kenaikan.
Sejumlah harga. Aksi yang sebenarnya ini sebenarnya ingin memberikan suatu sikap tegas terhadap Bapak Jokowi agar menindak secara cepat. Kenaikan-kenaikan ini harus ditanggulangi dan harus diberikan suatu solusi yang baik terhadap masyarakat, khususnya yang ada di Jawa Timur. Mahasiswa juga mengancam jika harga-harga tidak segera turun, mereka akan kembali lagi menggelar aksi dengan menggalang massa yang lebih besar.